Katanya cowok itu keluar negeri.
Artinya dia nggak jadi ke luar negeri.
Kenapa kamu ketawa? Berarti kita sama-sama kalah.
Gue gak dapetin Rika, lu juga gak jadian sama Ani.
Ih, gue bukan diare.
Terus kalau bukan diare lo kenapa?
Neng Ani, tunggu sebentar ya.
Emang lo mau ke mana?
Saya mau nganter Neng Ani ngelamar kerja.
Lah, bukannya dia udah punya tempat kerja.
Katanya Neng Ani mau pindah kerja.
Kalau dia udah minta anterin sama lu, berarti lu dibutuhin sama dia.
Kalau udah dibutuhin, berarti dia suka sama lo.
Doain aja ya. Iya. Saya jalan dulu ya.
ayolah aku mau
Berapa?
Kamu gak usah ke sini lagi deh.
Pokoknya jangan ke sini lagi.
Ongkosnya sama dia aja ya, Bang.
Yuk, yuk.
Eh, kok gitu?
Udah, anggap aja amal, Neng.
Kalau amal itu sama anak yatim.
Bukan salah mereka, Bang.
Kayak kagak lihat gua tuh orang.
Anterin bunga dong.
Pur, ngapa muka lo asem banget?
Temennya susah malah diketawain.
Gue bukan ngetawain, tapi ngasih semangat.
Tuh, tanya aja Bunga, ya kan?
Udah, gue jalan dulu.
tidik tidik tidik
Terima kasih ya.
Ojak ada?
Gua ada urusan sama dia.
Gue.

Kayak ojak.
Temen lagi susah malah diketawain.
Saya belum ketawa, masih saya tahan.
Bang.
Dari mana lu?
Ke kantor temennya.
Gak jauh dari sini.
Ini.
Pas bener gue.
Ani nggak dapet.
Orang sabar mudah rejeki.
Tenang ya, Pur.
Senyum.
Gak diangkat, Be.
Lagi di mana itu anak?
Tahu. Bener.
Eh,
Jak, jak, jak.
Pesan tapi telepon gak diangkat. Emang ada apaan? Ya. Hah?
Kalau lu senggang, tolong tanyain harga mukena di Tanah Abang.
Emang Babe pakai mukena?
Bukan buat gua.
Buat ibu-ibu pengajian.
Ntar gue kasih lo.
Lu mau juga mukena?
Minta Bang Ojak buru.
Gue salah apa ya?
Rika sampai mutusin gue.
Saya mau telepon Neng Ani dulu.
Jadi saya jemput.
Oh, udah jalan ke sini.
Saya nunggu di sini aja.
saya nunggu disini aja
Itu biasa sayang.
bisa nunggu terus oap
Ya udah, kamu masuk.
Bang Ojak.
Kagak, Bu, sih nggak nguping. Itu bunga belum bayar.
Eh, Tis, katanya cowok itu keluar negeri.
Artinya dia nggak jadi ke luar negeri.
Berarti kita sama-sama kalah.
Gue gak dapetin Rika.
Lu juga gak jadian sama Ani.
Pur, berarti kita nggak sama sama kalah.
Cuma kamu aja yang kalah.
Udah Mas Pur.
Siapa yang mau ojek?
Berarti abang mau ngojek.